Eh, ibu-ibu mau tahu kagak? Ah, lihat tuh sekarang lakinya si Irma.
Kalau pergi jalan kaki. Kasian deh, dulu aja dia bisa teriak-teriak di kampung kita, bilang.
Kita kampungan lah, miskin lah. Nggak taunya dia kaya cuma setahun doangan. Ujung-ujungnya.
Balik lagi ke kampung ini. Yeay.
Kita manusia takkan bisa. Mobil mewahnya ke mana nih? Kok naik taksi? Lagi di bengkel, di servis. Tanpa dia.
Pakai bawa-bawa koper segala. Iya, Bu. Kita mau liburan. Soalnya kan Mas Hari lagi
Cuti, jadi kita mau di sini aja sama ibu. Ya udah ya, Bu, Irma kangen banget sama ibu.
Bangkrut? Ya, saya mohon maaf, jadi harus merepotkan ibu sementara kita tinggal di sini.
iya bu panjang ceritanya pokoknya masyarakat usaha mau cari kejar lagi
Iya, Bu, panjang ceritanya.

aku gak mau lo
Kalau sampai tuh bule bulan depan tuh belum dapat kerja, begini aja.
Udah aja kamu ceraiin.
Cari bule yang lain tuh di luar banyak.
Yang lebih hebat, lebih oke, lebih banyak duitnya.
Ya udah Bu, biarin aja dia cari usaha dulu. Kita lihat aja nanti. Cari usaha, cari usaha.
sampai jumpa di video selanjutnya
Aku
Suaminya Irma ya?
Ah, nggak usah panggil bapak tuh.
Saya kan bukan pekerja kantoran.
Kayaknya lagi ada masalah ya?
Nggak ada apa-apa kok. Nggak.
Manusia itu harus bisa bersabar.
Terkadang ujian hidup itu terasa berat.
Tapi kita harus tetap bersyukur.
Kalau nggak punya uang.
Nggak punya uang, istri sama mertua marah-marah.
Bukannya udah kerja?
Lagi cuti kan?
Terus terang aja.
Saya ini bukan kategori manusia yang ember-emberan lah.
Saya difitnah.
Saya dipecat dari pekerjaan saya.
Saya udah kehilangan segala-galanya.
Bukannya saya nggak berusaha, Ma.
Saya udah berusaha cari kerja.
Udah nggak dapet dapet.
Saya nggak ngerti saya salah apa sampai saya dihukum seperti ini.
Nah, ini nih yang bisa saya kasih tahu.
Cobaan itu datang bukan karena kita dihukum.
Tapi Allah ingin menjadikan kita manusia yang lebih baik.
Makanya saya mah cuma bisa kasih saran.
Mulailah dekat sama Allah.
Ye, kamu kan ijab kabul secara Islam.
Sekarang waktunya kamu memperdalam agama kamu.
Mendekatkan diri sama Allah.
Selama ini tanpa Tuhan saya baik-baik aja.
Berarti kamu itu harus menganggap diri kamu itu manusia yang beruntung.
Bahwa Allah masih sayang sama kamu.
Makanya kamu dikasih cobaan supaya kamu bisa mengenal lebih dekat pencipta kamu.
Sok aja bayangkan.
Terima kasih Pak Mang Ujang atas nasihatnya ya.
Ingat-ingat apa yang saya bicarakan ya.
Lihat tuh, sekarang lakinya si Irma.
Kalau pergi jalan kaki.
Kasian deh, dulu aja dia bisa teriak-teriak di kampung kita.
Bilang kita kampungan lah, miskin lah.
Gak taunya dia kaya cuma setahun doangan.
Ujung-ujungnya balik lagi ke kampung ini.
Ngomong apa barusan, ha?
Mau tahu banget sih urusan orang.
Suami gue tuh lagi cuti.
Udah lu kagak usah bohong sama kita-kita ya kayak ibu-ibu.
Emang udah harus balik ke kampung ini.
Makanya kalau jadi orang tuh jangan sombong.
Kamu mau tahu aja urusan orang.
Pakai.

Dasar orang kaya, orang kaya. Lu.
Ya pulang ya.
Aku tahu belum tidur, ya kan?
Bagus deh kalau kamu tahu.
Aku udah capek, Mas.
Dengar kata-kata sabar dari kamu.
Apa benar kata orang itu?
Aku harus mendekatkan diri sama Tuhan.
Tapi apa Tuhan masih
Siapa aku?
Peduli siapa.
Kamu mau ke mana? Bukan.
Ada apa pagi-pagi udah ke sini?
Saya cuma teringat kata-kata Mang Ujang kemarin.
Apa betul kalau Tuhan masih sayang sama saya?
Walaupun saya nggak pernah mengenal dia.
Saya nggak pernah mencari dia.
Doa pun saya nggak pernah.
Tidak ada kata terlambat untuk mengenal Tuhan.
Kita semua bisa kena musibah.
Walaupun kita dekat sama Allah.
Musibah itu akan terasa lebih enteng, lebih ringan.
Kalau kita bergantung sama Yang Maha Kuasa.
Nanti juga kamu tahu. Yuk.